Soalnya tadi nunggu angkotnya juga agak lama.
Terus di jalan agak macet.
Tabang apa? Duduk.
Kamu sudah dua kali melakukan kesalahan.
Pertama, waktu kasus kamu memberikan kode aman pada Marina.
Tapi ternyata tidak aman.
Tadi saya sama Ajun.
Ngikutin dia masuk ke pasar.
Terus waktu dia habis belanja.
Dia jalan ke tempat lain.
Terus saya sama Ajun ngikutin dia lagi.
Terus dia menghilang.
Terus dia menghilang.
Tahu-tahu nggak ada.
Terus tahu-tahu udah di belakang saya sama Ajun.
Saya jadi malu karena ketahuan ngikutin dia.
Saya bukan cerita.
Gak usah diterusin ceritanya.
Saya perlu bantuan kamu.
Tukang parkir di sana ada berapa orang?
Memangnya mau apa?
Ada yang ngajak ribut.
Tukang parkir pasar.
Kamu udah sehat?
nanti mulai nanti mulai
masih nanti mau
Punggungnya udah nggak sakit?
Jangan ketiduran lagi.
Jangan sampai kamu jatuh lagi.
Soalnya tadi nunggu angkotnya juga agak lama.
Di jalan agak macet.
Kamu sudah dua kali melakukan kesalahan.
Waktu kasus kamu memberikan kode aman pada Marina.
Tapi ternyata tidak aman.
Waktu kasus kamu membawa uang hasil mencopet tiga dompet.
Dan kemudian kamu malah balik kecopetan.
Maka wajar saja jika Marina kemudian enggan berpartner lagi sama kamu.
Kesalahan saya nggak termaafkan.
Menurut Marina enggak.
Masih mau lanjut atau mundur?
Berarti kamu harus cari partner baru.
Tapi belum dapet.
Saya belum selesai ngomong.
dan jadikan kesempatan ini sebagai pertanyaan untuk saya
Pembuktian bahwa kamu layak dimaafkan.
Atau kalau bisa lebih hebat dari Marita.
Jangan buang waktu.
Pasti kamu gak duga saya bakal ngasih yang setengahnya lagi secepat ini.
Mau kamu hitung dulu?
Urusan saya sama kamu, sama Kang Cecep, selesai.
Mau ketemu bos saeb sekarang?
Di kafe yang kemarin.
Bos Bubun udah bayar yang setengahnya.
Oke, saya ke sana.
Kamu pergi aja.
Saya mau ketemu Saeb.
Berdua sama Sylvia?
Katanya mau ngasih uang yang setengahnya lagi.
Bubun udah ngelunasin hutangnya?
bubun udah merunasin utangnya

Uangnya mau diantar sekarang.
Berarti nggak akan ada gangguan lagi dari Kang Cecep.
Sekarang tinggal urusan sama Kang Darman.
Sudah berapa kali benturan dengan anak buah Dharma?
Sudah beberapa kali.
Siap buat benturan lagi?
setelah enam bulan
Akhirnya masalah saya bisa selesai.
Setelah 7 bulan.
Akhirnya masalah saya bisa selesai.
Kita belum transaksi.
Bos Bubun bilangnya ini 15 juta.
Belum saya buka.
Tapi kalau mau memastikan.
Silahkan buka dan hitung sendiri.
Kalau ternyata kamu sama Bubun.
kamu bisa mencari
Kamu sama dia akan berurusan.
Sama anak buah Kang Darman lagi?
Buat kesalahan yang gak akan termaafkan.
Berarti kita sudah nggak ada masalah apa-apa lagi.
Sudah nggak ada tanggung jawab apa apa lagi.
Saya sudah merdeka.
Urusan saya udah beres.
Hutang Bos Bubun.
Ke Sylvia sudah lunas.
Kamu punya uang dari mana?
Dari Bos Bubun.
Kemarin dia bayar setengah.
Tadi setengahnya lagi.
Padahal dari kemarin-kemarin aja gitu.
Jadi urusannya nggak rumit.
Kayaknya dia takut sama Kang Cecep.
Sementara bos bubun.
Sudah nggak di backing Kang Darman.
Terus Kang Cecep.
Sekarang lanjut megang terminal.
Cuma buat mau bantu Sylvia.
Terminal balik lagi ke Bos Bubun.
Tujuan Bos Bubun bayar kan itu.
Biar tetap bisa pegang terminal.
Gak diganggu Kang Cecep.
Kamu sendiri gimana?
Masih mau balik lagi ke terminal?
Sementara ini enggak.
Gak tahu nanti.
Kemungkinan bakal lama.
Kalau kamu Jack, Iding kangen.
Kalian bisa datang kapan aja.
Bawa kopi, gula, dan kartu gapleh.